Makanya hati-hati, lo kena polisi rebahan dah.
Bang jalan dulu ya.
Ya bang. Mudah-mudahan penumpangnya masih ada ya bang.
Kalau penumpangnya udah nggak ada gimana, Bang?
Ya nggak jadi aminnya.
Perut saya mules.
Saya mau ke masjid sebentar.
Sakit perut kok sholat?
Saya bukannya mau sholat.
Mau numpang ke WC.
Pasti lagi sibuk di kantor.
Kok di rumah?
Jangan khawatir, Ani.
Gunung kan ku seberangi, lautan kan ku daki.
Gunung kan kudaki, lautan kan kuseberangi.
Gue jenguk kamu di rumah ya.
Kalau lu kagak mau ngojek, kagak usah negor gua.
Ya kan gue jadi seneng terus berhenti.
Ya lo aja yang kegeeran.
Kagak, gue di sini aja sampai sore.
Tadi saya tinggalin teman situ ke WC.
Si itu tadi nggak milih saya sih.
Ya udah, ayo sekarang anterin.
Bukannya saya nggak mau.
Saya mau jenguk gebetan saya.
Gebetan saya lagi aktif.
Jenguknya ntar aja.
Tadi saya tinggal sebentar ke WC.
Motor jangan ditinggal-tinggal sembarangan.
Udah tahu di Jakarta.
Kok saya yang dimarahin?
Kalau double kan 20.000.
Ribu kan dari pangkalan.
Tadi kan dari tengah jalan.

tadi kan dari tengah jalan
tadi kan dari tengah jalan
Sorry Mas, dari tadi saya sibuk minum es.
Motornya udah butut.
Maaf, saya dari tadi kan sibuk ngelayanin.
Bang Patar, udah denger belum?
Motor tukang ojek pengkolan ada yang hilang.
Alamak, ada yang hilang.
Pokoknya orangnya culun dah.
Alamak, kalau begitu motor siapa sebenarnya?
Soalnya ketiganya itu culun.
Bang Patar, saya mau ke Pomumun. Bang Patar mau ngojek?
Berarti bukan kau, Jak.
Tadi aku dengar katanya di pangkalan ojek itu.
Ada motor yang hilang.
Motor siapa ya?
Aku pun belum tahu, Jack.
Yang pasti bukan kaulah.
Apa kau tahu motor siapa yang hilang?
Saya kagak tahu, Bang, kan baru denger dari Abang.
Kau tak tahu?
Atau baru mendengar?
Abang jangan bercanda, ini serius.
Mak, aku tak bercanda, Jak.
Kau lihatlah tampangku.
Tegas dan bijaksana.
Tak ada tampangku bercanda.